Dalam sidang MK, Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan
Menko PMK Muhajir Effendi menyinggung soal netralitas.
Muhadjir menyebut tidak ada pihak yang 100% netral termasuk pejabat publik.
Eksternalitas negatif itu selalu terjadi.
Karena setiap manusia itu pasti punya preferensi.
Punya preferensi dan punya tendensi.
Pasti punya pilihan dan punya kecenderungan.
Dan itu tidak harus melalui akal sehat.
Karena pengetahuan manusia itu ada dua.
Ada yang sifatnya a priori dan a posteriori.
Pengetahuan a priori tanpa diperoleh harus dengan melalui pengalaman.
Itu cukup dari naluri, insting, bahkan mungkin fisik.
Sehingga seseorang itu tidak mungkin tidak punya preferensi.
Tidak punya tendensi, termasuk pejabat publik, termasuk siapa pun.